Cerita tentang kita dimulai dari sini ketika Kang Bahar datang ke Bandung.
Cerita tentang Kang Bahar juga cerita tentang kita sama.
Seperti cerita tentang para penumpang kereta.
Kamu udah dapat berapa dompet?
Maaf bos, sebentar. Nanti saya telepon balik.
Tadi bos tanya saya sudah dapat dompet berapa.
Hampir dapat dua dompet, tapi dua-duanya gagal.
Pertama, begitu saya mau nyopet, temen saya nelpon.
Tapi begitu teleponnya saya tutup, ibu-ibu yang mau saya copet malah turun.
Berarti teman kamu yang nelpon ketika
Kamu mau nyopet? Itu teman pembawa sial.
Kedua, barusan waktu saya mau nyopet, bos nelpon saya.
Berarti saya salah.
semarang tasik cirebon
semarang semarang semarang
tasik tasik tasik
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
Thank you.
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
Semarang, Tasik, Cirebon.
Semarang, Semarang, Semarang. Tasik.
Tasik, Tasik. Ledang, ledang, ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Kalapa.
Ledang. Cirayam, Cirayam.
Kelapa, kelapa.
Mamami.
Ayo. Ke mana?
Saya ke Otang dulu sebentar.
Saya jadi gak berani pulang.
Kamu mau pulang?
Kita pulangnya rame rame.
Kita nggak serumah, Tang.
Tadi kulkas dua pintu pergi dari sini.
Kamu tahu dia ke mana?
Gak usah disuapin atuh.
Kata dokter kan kamu masih nggak boleh banyak gerak.
Kalau cuma makan aja mah.
Gak akan banyak gerak.
Ini bukan waktunya berdebat.
Kita nanti minta antar kulkas dua pintu aja.
Memangnya dia mau?
Kalau mau juga.
Kan paling cuma nganter aja.
Gak akan nemenin kita di rumah.
Kalau waktu kita di rumah.
Bos Bubun datang.
Bukannya pakai motor?
Bukan itu maksudnya.
Tony, Boris, sama Denny gak datang ke sini.
Karena diancam Bos Bubun.
Atau jangan-jangan udah disikat.
Nasib kita nggak akan jauh.
Kamu ada usul nggak?
Biar kita selamat.
Gak usah pulang.
suara d reward
Saya balik dulu ke jalur angkot.
Takut kulkas dua pintu keburu udah selesai mamam.
Ini masih banyak.
Cerita tentang kita.
Dimulai dari sini.
Ketika Kang Bahar datang ke Bandung.
Cerita tentang Kang Bahar.
Juga cerita tentang kita.
Seperti cerita tentang para penumpang kereta.
Ada yang datang dan pergi.
Kita satu persatu datang.
Kita satu persatu pergi.
Ada yang pergi cuma pindah kota.
Si Komar pulang ke Depok.
Si Joni merantau ke Jakarta.
Si Iwan pindah ke Pekanbaru.
Kecantol perempuan sana.
Terus tinggal di sana.
Ada juga yang pergi.
Dan gak akan kembali.
Maman Suherman pergi.
Setelah dihajar Kang Bahar.
Sampai tulang rusuknya patah.
sehabis dia menganiaya istriku
Sehabis.

Istrinya.
Kang Bahar benar-benar gak suka.
Sama kelakuan kayak gitu.
Kang Bahar sendiri yang pergi.
Karena sudah tua.
Waktu itu sebenarnya belum terlalu tua.
Karena udah gak sabar buat.
Perempuan yang bisa mengubah hidupnya.
Jadi jauh lebih baik.
Thank you.
Si Dik Dik yang pergi.
Mati di tangan si Gobang yang dendam.
Gara gara kejadian itu.
Si Gobang masih di penjara.
Berapa hari yang lalu.
Firman Sahfitra yang pergi.
Dia nggak kuat ngelawan penyakit yang datang main keroyokan.
Kita nanti satu persatu.
Kita semua tahu.
Waktunya pasti bakal sampai juga.
Tapi kita nggak tahu.